Untuk rest area sendiri kita masih berlakukan buka tutup karena tadi sempat rest area penuh untuk kantong parkirnya.
Dan kita lakukan himbauan kepada masyarakat yang ada di dalam rest area untuk bisa bergantian kepada masyarakat yang lain yang ingin beristirahat.
Ada durasi sendiri bagi para pemudik yang istirahat?
Ya, dari kita memberikan durasi 30 menit kepada masyarakat yang akan istirahat dan akan mengisi BBM.
Sehingga nanti bisa bergantian dengan masyarakat lain yang ingin mengisi BBM atau beristirahat.